Kalau lo belum mampu beliin rumah, emak masih bisa maklum.
Sekarang lu pilih, mau pilih Tati apa perempuan itu?
Perempuan yang mana, Mak?
Pakai pura-pura kagak tahu lagi.
Iya, maaf mendadak.
Saya udah di Komplek Baru Indah nomor 2.
Susah nyari alamatnya?
Yang kemarin gak mau naik ojek saya kan?
Kalau sekarang mau?
Tenang, saya cuma mau atret aja.
Mak kan udah bilang, jangan nikah sama anaknya mantan preman.
Lu kagak percaya?
Nah, buktinya sekarang tuh.
Lah, kenapa lu, Tat?
Waduh, agak benar ini.
Tadi Bu Nur ke rumah.
Terus katanya Bu Nur lihat Bang Ojak.
Ramah banget sama penumpang.
Terus tadi siang pas makan.
Bang Ojak dapet telepon.
Bang Ojak kan gak pernah gak ngabisin makanannya, Mak.
Terus ke mana sekarang tuh si Ojak?
Kata Pak Sofyan.
Tadi Bang Ojak pergi ada urusan sama temennya itu.
Yaudah, sekarang lo berdua tenang aja ya di sini.
Biar gua cari tuh si Ojak.
Di sini kontrakannya.
Jadi berapa, Aa?
Menolong tetangga itu.
Mana gua tahu.
Kalau gua tahu mah ngapain gua nyari?
Aduh, lu mendingan sekarang tenang dulu.
Jangan gampang dikomporin kayak gitu.
Tati nggak pakai kompor kok.
Maksud emak, lu jangan gampang kebawa isu.
Mendingan lu telepon sono laki lu.
Itu bisa juga karena.
Bentar ya, abang lagi ada urusan.
Oh, kenapa nggak dibawa aja sekalian ke sini?
Enak kalau datang mendadak.
En, maaf ya kalau minta tolong begini.
Iya, nggak apa-apa. Saya seneng kok bantu.
Saya pergi dulu ya.
Lu yakin ada suara perempuan?
Kalau gitu lu malam ini jangan pulang.
Lu tinggal di rumah mama aja.
Gue salah lihat.
Potati.
Hmm.
Jadi benar dugaan saya.
Potati. Kagak ada si ojaknya. Saya juga bisa lihat, Be.
Etis, lu lihat si Ojak kagak? Enggak. Terus gimana nih, Be? Ya udah, kita balik lagi aja ke dalam. Kita
Cari sampai dapat. Pur, helm saya, Pur. Jak. Apaan? Dicariin Babeh. Antar aja, gue lagi banyak urusan.
Tapi Mak, Tati nggak tega tinggalin Bang Ojak. Tapi dia tega kan ninggalin elu. Sayang.
Kalau lo belum mampu beliin rumah, emak masih bisa maklum. Tapi kalau lo sampai selingkuhin.
Si Tati, emak kagak bisa maklum. Sekarang lu pilih, mau pilih Tati apa perempuan itu?
Perempuan yang mana, Mak? Pakai pura-pura kagak tahu lagi. Tadi Bu Nur sama Pak Sofian udah bilang.
Kalau lu ada ngobrol-ngobrol sama perempuan. Ya emang iya, Mak. Tat, itu teman lama abang, dokter kandungan.
Dari rumahnya nanya dia bisa apa enggak bantu kita, ternyata bisa. Jadi abang nggak selingkuh?
Gue sayang melu, Tat. Lu kenapa kagak bilang kalau itu perempuan teman lo? Ini Ojak baru mau bilang, Mak.